Edi Raharjo atau yang dikenal dengan Lord Rangga, petinggi Sunda Empire, meninggal dunia Rabu pagi.
Jenazah dimakamkan siang ini di pemakaman Lor Desa Grinting, Bulakamba, Brebes, tidak jauh dari kediaman keluarga.
Dari rumah sakit, jenazahnya sempat dibawa ke Desa Negla, Kecamatan Losari, di rumah istri terakhirnya.
Namun atas kesepakatan keluarga besar di Grinting, jenazah akhirnya dibawa ke kampung halamannya.
Usai dimandikan dan disolatkan, jenazah langsung dimakamkan di TPU Desa Grinting.
Puluhan pelayat tampak ikut mengantar jenazah ke pemakaman.
Kerabat dekat termasuk istri dan mantan istri ikut dalam pemakaman.
Edi Raharjo sempat menjadi pemberitaan karena kasus Sunda Empire.
Ia meninggal di usia 55 tahun di Rumah Sakit Mutiara Bunda, Kecamatan Tanjung Brebes, Rabu pagi pukul 5.30 akibat gangguan paru-paru.
Empat. Terus setelah itu dia menikah lagi dengan?